Hujan yang terus mengguyur ibu kota sejak kemarin malam menyebabkan banjir di sejumlah kawasan.
Banjir menyebabkan kendaraan umum sulit beroperasi.
Akibat banjir, operasional bus Transjakarta tersendat.
Penumpukan penumpang terjadi di sejumlah halte bus Transjakarta.
Salah satunya di halte Permai Koja, Jakarta Utara.
Operasional Transjakarta terganggu akibat banjir di Jakarta.
Mengakibatkan sejumlah koridor dan rute Transjakarta tak melayani penumpang.
Dan sejumlah rute mengalami pengalihan jalur.
Dari laman Twitternya, PT Transjakarta melaporkan sejumlah rute yang mengalami gangguan.
Rute halte busway dari Stasiun Manggarai menuju Blok M mengalami pengalihan rute.
Karena tingginya genangan air di sekitar Swadharma.
Selain itu, Kampung Melayu menuju Ancol mengalami perpendekan rute.
Menjadi Kampung Melayu menuju halte Palputi dan untuk arah sebaliknya tidak beroperasi.
Gangguan operasional juga terjadi di koridor 2, rute Pulo Gadung, Harmoni, dan rute 1 Meruya Blok.
Untuk dapat mengetahui lebih rinci info operasional Transjakarta,
Anda dapat langsung mengakses Twitter @PTTransjakarta.